Hei, perempuan sundel lo. Lo mau merkosa gue, ha? Apa lo mau ngebunuh gue biar ngedapetin Tony?
Masih mending juga ditolongin. Siapa juga minta diperkosa sama lu.
Heh, emangnya lu nolongin gua apaan? Sadar gak sih lo? Tadi lo pingsan tak kayak orang ayan. Berani-beraninya lu ngatain.
Abi jangan dong, Bi. Jangan dong. Ah! Dasar lo lagi setengah matang. Ada juga lo ke rumah Sudel. Mau lari ke mana lo? Aduh jempol. Ya. Jempol menang. Ada jempol lagi. Ya, menang. Ada jempol lagi. Ya. Ayang. Ayang.
Eh, udah mau jalan sekarang?
Pasti mau cium aku ya?
Oh, enggak, nanti aja deh. Iya.
Itu setan. Salah gua kerja sama-sama setan ya.
Setan emang setan.
Aduh, jangan-jangan si Tony diam-diam suka juga sama Abi.
Ya ampun, mampus deh Abi.
Kalau Abi ditinggalin sendirian.
Bisa dibunuh ntar sama papi.
Nih, ntar tiba-tiba ada papi gimana?
Tony, Abi takut.
Udah lu sembunyi di kamar mandi aja ya.
Udah, gua udah telat ah.
Abi ditinggalin sendirian.
Sony tega sama Abi.
Abi takut sama Papi ntar dibunuh.
Mas Tony mau ke mana?
Gatel banget sih lu, enak aja turun pasaran gue.

Bi, kenapa, Bi? Kenapa dia? Gua pingsan. Pingsan! Abi! Abi, Abi, Abi, kenapa? Abi! Abi, Abi, Abi, lu kenapa, Bi? Wah, Bi.
Abi. Waduh.
Abi, Abi.
Aduh, Abi.
Di sini pasti ada Pak yang nyongkrung.
Cepetan tuh pacar aku udah dateng.
Kamu yakin, Jar?
Ya yakin lah, kalau aku nggak yakin,
Aku nggak bawa dia ke sini.
Aku tuh pengen ngenalin dia ke kamu bukan karena dia pacar aku.
Eh, tapi dia emang pacaran sama aku loh.
Cuman kan yang penting aktingnya bagus.
Aku udah denger dari orang banyak.
Kalau kamu nggak percaya, tanya aja sama pacar aku.
Gua tuh maunya.
Muka yang sangar.
Main di Srimulat aja.
Kan bisa dites dulu.
Srimulat apaan sih?
Wan, kenalin ini pacar aku, Tony.
Perempuan sundel lo.
Apa lo mau ngebunuh gue biar ngedapetin Tony?
Masih mending juga ditolongin.
Siapa juga minta diperkosa sama lu.
Berani-beraninya lu ngatain Abi Ayan.
abii jangan dong
Coba lo ya, gantian ya.
Bi, jangan dong, Bi. Jangan dong. Ah! Dasar lo lagi setengah matang.
Gitu dong, pacar aku di casting.
Hmm, ya udah deh.
Biar pacar aku nggak malu.
Aku keluar aja ya, Iwan ya.
Sayang, yang semangat ya.
Wan, baik-baik ya.
Muka yang serem.
lihat nih ya
Aduh, bateraiku habis.
Aduh, udah belum sih casting?
Casting, kok malah tidur?
Kok malah tidur?
Kalau mau tidur itu jangan di lantai, tapi di kasur.
Yuk, bangun yuk. Iwan.
Iwan, halo, kok nggak dijawab sih?
Ah, nggak ada jawaban berarti pingsan beneran.
Ya ampun, yes!
Berarti pacar aku jago aktingnya.
Sudah ketik sembarangan pingsan. Kamu tadi di situ.
pingsan tadi disini
Ya?

Yang benar, sumpah loh.
Bener, Om. Nah, Om tinggal beli.
Lipstick warna ungu sama.
Pakai kalung, jadi deh.
Om bisa aja.
Sih. Jamin.
Enggak. Maksud saya mata kamu gede.
Ya udah kalau gitu.
Yang, aduh. Aduh, kok kamu diem aja sih, Yang?
Yang, kamu marah ya aku lama ya?
Aku nggak marah sih, tapi aku sakit perut udah minum 8 jus.
Baru 8, Yang. Belum 10. Eyang mau lagi? Aku traktir 2 biar 10
Aduh, kamu mana sih orang lagi sakit perut juga.
Balik aja yuk, aku udah sakit perut banget nih. Iya.
Yang udah dibayar belum tapi ini semuanya?
Udah lah, masa aku nggak bayar? Yuk balik aja yuk. Iya.
Aduh. Aduh.
Aduh, iya. Jangankan di.
Oh, kan kita pernah ketemu. Aduh, di mana ya?
Kagaknya dia kagak kenal gue.
Perkenalkan, Eke Johnny.
Oh, Johnny, Eke, Tony. Beda-beda tipis ya.
Oh gini, bro. Tadi kan denger bro nyanyinya dangdut ya? Ah.
Jangan dangdut dong, bro. Ini dandanan udah metal.
Masa nyanyinya dangdut ya kan?
Kan jadinya nggak oke, yang metal dong nyanyinya, yang metal.
Feel good. Iya, nah itu boleh, bro. Jadinya nggak kampungan tuh.
Aduh, gue banyak dosa.
Nana, Nana, di depan udah ada maling.
Saya terus suka. Iya, itu mah.
Sekarang Lana ambil alat-alat yang buat mukul tuh papi.
Aduh, maksud Abi itu penjahat, cepetan.
Kita sekolah yang penting bisa mukul.
Ya udah, Abi tunggu di sini ya.
Ntar kalau penjahatnya udah masuk.
Langsung ketok palanya.
Sip. Loh, kok Om
oh terserang tuhan
oh mampus tuhan
Mampus, rasain, syukur, kualat sama Abi.
Makanya jangan coba-coba mau ngebunuh Abi ya, Papi.
Papi macam apaan ini?
Lepasin dong, Pi.
Kagak bisa, kagak ada pakai buka-bukaan.
Om, ngapain Om?
Om, wah ngapain Om? Itu si Lisa udah nungguin di luar, gimana sih Om?
Lisa, dasar bandot tua.
Papi tuh nggak pernah sadar-sadari ya. Pantesan Mami kagak pernah mau pulang ke rumah.
Aduh, Om, sabar ya Om, sabar Om, sabar.
Tapi Om, ada tapinya dong.
Uang kos bulan depan bebas.
Bentar. Tony.
seratus ribu.